Pemotongan hewan kurban di rumah pemotongan hewan Masjid Istiqlal telah dilakukan Ba'da Isya tadi.
Dan untuk mengetahui suasana di RPH Masjid Istiqlal malam hari ini,
Kita akan bergabung dengan koresponden Ruli Kurniawan yang saat ini berada di kompleks Masjid Istiqlal di Jakarta.
Ruli, apakah hingga saat ini proses pemotongan hewan masih dilakukan atau bagaimana?
Apa yang bisa Anda ceritakan dari sana?
Ya, Budi dan juga pemirsa, sekarang saya berada di dalam rumah pemotongan hewan Masjid Istiqlal Jakarta.
Di mana nanti sesaat lagi pada pukul 19.30 tepatnya setelah melaksanakan sholat Isya berjamaah.
Akan dilakukan pemotongan hewan kurban di RPH Istiqlal ini.
Dan nantinya 24 ekor sapi dan juga 16 kambing akan dipotong di sini.
Yang ini juga adanya kerjasama antara.
Panitia pemotongan hewan kurban Masjid Istiqlal Jakarta dengan rumah pemotongan hewan Cakung Pulo Gadung.
Dan saat ini saya bisa menggambarkan bagaimana persiapan untuk pemotongan.
Kita masih menunggu beberapa menit lagi, di mana meja-meja sudah mulai dipersiapkan di sini.
Di mana juga pisau dan juga alat kat sudah mulai juga dipersiapkan oleh panitia dari Masjid Istiqlal Jakarta.
Juga para personil tukang potong dari rumah pemotongan hewan Cakung Pulo Gadung juga mulai bersiap-siap.
Mereka ada sekarang ada yang sedang melakukan.
Melaksanakan makan malam, ada juga sedang istirahat, ada juga sedang mengasah pisaunya.
Untuk lebih cepat mungkin nanti melakukan pemotongan daging kurban.
Yang akan dilakukan sesaat lagi, tepat setelah sholat Isya berjamaah di Masjid Istiqlal ini.
Dan kalau saya boleh katakan sedikit bahwa rumah potongan hewan di Masjid Istiqlal ini.
Diklaim telah memenuhi standar kelayakan dan juga kebersihan.
Bahkan untuk masalah kesehatan dan kebersihan.
Dimonitor langsung oleh personil ataupun dokter hewan dari Kementerian Kesehatan juga Dinas Peternakan.
Untuk melihat mulai dari kesehatan sapi maupun kambing yang datang untuk dipotong di sini.
Hingga nanti setelah hewan hewan kurban tersebut dipotong.
Maka personil medis ataupun dokter dari Kementerian Kesehatan dan juga dari Dinas Peternakan.
Akan melihat hati sapi, apakah sapi tersebut menderita penyakit cacing hati atau tidak.
Apabila diketahui ada cacing hati di sana, maka sampel ataupun dari hati tersebut.
Akan dipisahkan dan tidak akan didistribusikan kepada orang-orang yang berhak untuk menerima daging kurban pada hari ini. Budi.
Ruli, agak berbeda dengan tradisi di masjid-masjid lain di seluruh Indonesia mungkin.
Pemotongan hewan kurban itu dilakukan pada pagi dan siang hari.
Tapi kenapa di Istiqlal sendiri dilakukan pada Isya?
Apa yang menjadi spesial atau alasan apa yang kemudian dipilih?
Ya, memang menurut dari panitia pemotongan hewan kurban Masjid Istiqlal.
Kenapa dipilih malam hari itu agar para tukang potong khususnya dari RPH Pulo Gadung dan Cakung ini.
Mereka bisa lebih fokus untuk bekerja.
Karena sebagian dari mereka juga sejak pagi, siang, dan sore hari mereka juga melakukan pemotongan di tempat lain.
Terutama di wilayah Bekasi dan juga Jakarta.
Dan juga agar sebagian lagi yang lain mereka bisa merayakan Hari Raya Idul Adha bersama keluarga mereka.
Di rumah. Budi.
Oke, Ruli, kapan jika malam hari ini di apa namanya hewan-hewan kurban kemudian akan disembelih dan dipotong?
Kapan rencananya daging kurban ini akan didistribusikan ke masjid-masjid di sekitar?
Baik, Masjid Istiqlal memang cukup berbeda dengan masjid-masjid lain.
Di mana di tempat lain mereka masih menggunakan sistem kupon.
Di mana masjid ataupun tempat pemotongan hewan kurban tersebut.
Mereka langsung menyalurkan daging kurban kepada tangan.
Tangan yang berhak untuk menerima daging kurban tersebut.
Namun di Masjid Istiqlal cukup berbeda.
Di mana di sini tidak dilakukan sistem kupon atau tidak dilakukan adanya pembagian.
Atau distribusi daging kurban langsung ke tangan orang yang berhak menerimanya.
Melainkan di Masjid Istiqlal sendiri.
Mereka melakukan sistem, melakukan distribusi ke sejumlah musola dan masjid yang berada di beberapa kecamatan.
Dan juga kelurahan di sekitar wilayah Jakarta Pusat.
Hal ini dilakukan sudah sejak tahun 2014.
Pertama, selain untuk mengantisipasi adanya kericuhan atau kerusuhan ketika pembagian daging kurban.
Juga untuk lebih mempaskan, saya bilang.
Agar daging kurban yang diberikan itu lebih tepat sasaran.
Dengan melalui masjid atau musola yang lebih dekat dengan masyarakat.
Seperti itu, Budi. Dan nanti kalau saya boleh ceritakan sedikit bagaimana prosesnya.
Di mana nanti sini akan dilakukan pemotongan.
Pemotongan di sini apabila sudah ada pemotongan.
tidak dilakukan secara dicintai
tidak dilakukan secara kincang ataupun dalam bentuk kecil kecil
Namun informasi dari pihak panitia di sini bahwa daging kurban saya boleh konotasikan seperti.
Satu ekor kambing akan dipotong empat.
Nah, apabila sudah dalam daging ataupun kondisi yang bersih.
Sudah siap diedarkan.
Maka langsung didistribusikan ke masjid atau musola yang ada di wilayah Jakarta Pusat.
Dan mobil box ini distribusi juga akan dijaga atau juga akan dipantau oleh satpam dari Masjid Istiqlal sendiri.
Dan juga ada personil kepolisian.
Untuk menjaga agar daging dari Masjid Istiqlal sampai di tempat tujuan.
Dan proses pemilihan dari masjid ataupun musola yang bisa mendapatkan daging dari Masjid Istiqlal sendiri.
Adalah melalui proses proposal.
Jadi musola atau masjid di wilayah Jakarta Pusat mereka memberikan proposal kepada Masjid Istiqlal.
Bahwa mereka menginginkan mendapat tambahan daging kurban.
Agar bisa didistribusikan secara langsung dan tepat ke warga maupun masyarakat.
Yang memang benar-benar.
Bisa ataupun membutuhkan daging kurban ini, Budi.
Terima kasih Ruli Kurniawan atas informasinya dari Masjid Istiqlal detik-detik menjelang pemotongan hewan kurban.